Apa penyebab inflasi yang terjadi di Amerika Serikat dan bagaimana ini juga nantinya dikhawatirkan bisa berdampak pada sektor perekonomian Indonesia?
Ada yang harus diwaspadai tentunya.
Kami bahas malam hari ini bersama Muhammad Faisal, Direktur Eksekutif KOR.
Selamat malam, Mas Faisal.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Oke, kita berbicara Amerika Serikat sekarang yang tengah terhimpit inflasi paling tinggi 41 tahun terakhir.
Apa penyebabnya dan prediksi Anda kondisi ini akan berlangsung berapa lama, Mas Faisal?
Yang sering kita dengar memang ada konflik masalah geopolitik ya, konflik Rusia dan Ukraina.
Tapi sebelum itu saya ingin menjelaskan bahwa sebelum terjadi konflik pun.
Sebetulnya setelah kita mengalami pandemi.
pada tahun dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu
Nah, ini tahun 2022 ketika pandemi sudah semakin bisa diatasi, lebih meredah.
Kemudian vaksinasi sudah meluas.
Demand ini meningkat ya.
Dengan hampir di banyak negara ya.
Terutama dengan negara-negara besar seperti Amerika dan China dan juga India.
Nah, tapi peningkatan demand yang luar biasa ini tidak serta-merta diikuti dengan peningkatan supply yang memadai.
Yang bisa mengejar kekuatan daripada demand-nya.
Dan ada beberapa.
Disrupsi supply yang terjadi.
Itu sebabnya makanya sebelum konflik pun kita bisa melihat bahwa harga.
Misalkan kalau di Indonesia, harga minyak goreng sudah mulai meningkat sebetulnya di bulan Desember.
Konflik baru di bulan Februari.
Nah, baru kemudian datang konflik ya pada bulan Februari.
Dan ini makin membuat harga-harga semakin meroket.
Karena adanya disrupsi supply untuk barang-barang yang diproduksi oleh negara-negara yang berkonflik.
Yaitu Rusia dan juga Ukraina.
Di mana kedua negara ini merupakan berperan penting.
Dalam suplai energi ya di dunia, di global, dan juga beberapa bahan pangan seperti gandum.
Nah, ini yang kemudian mengerek harga-harga kemudian meningkat.
Bukan hanya di kedua negara tersebut.
Tapi juga di negara-negara yang lain, termasuk juga di Amerika.
Ya, dan ini yang kemudian akhirnya semakin.
Makanya kalau kita dengar tadi yang disampaikan oleh Mbak Azalea.
Ini terutama dari sisi energi, BBM yang meningkat luar biasa.
Dan juga dari pangan ya, dan pangan dan energi dan harga BBM ini tidak.
Bisa lepas satu sama lain ya, karena ini biasanya ada saling berpengaruh ya.
Terutama dari BBM ke pangannya.
Ditambah lagi kemudian beberapa kebijakan dari sejumlah negara yang juga memproteksi.
Daripada produk, terutama pangan mereka.
Untuk supaya self sufficient ya, untuk mengamankan daripada supply dalam negeri dulu ya.
Seperti kemarin yang kita dengar dari untuk India misalnya ya.
Nah, jadi ini yang salah beberapa di antara penyebabnya, Mbak Tiffany.
Oke, Mas Faisal sependapat dengan Azalea.
yang baru saja terbicara ya
Baru saja menyampaikan ini tidak ujuk ujuk terjadi.
Sudah ada sinyal-sinyal beberapa bulan sebelumnya, ya kan?
Oke, Mas Faisal, inflasi ini kan tidak hanya terjadi di Amerika.
Tapi juga di beberapa negara lainnya, di Eropa pun, di Asia pun.
Namun presentasinya memang berbeda-beda.
Ada yang lebih angkanya lebih tinggi daripada Amerika dan lain sebagainya.
Nah, yang dikhawatirkan apakah ini bisa mempengaruhi
Dan juga bisa berpotensi terjadi di Indonesia.
Kita harus apa untuk menghadapi atau mengantisipasi hal ini?
Ya, yang pertama untuk menghadapinya jelas bauran kebijakan daripada pemerintah dulu ya.
Perubahan kebijakan pemerintah terutama fiskal dan juga moneter.
Kita lihat dulu ininya, jalur-jalur dampaknya.
Nah, jalur dampak yang pertama ini yang jalur dampak langsung.
Itu yang berdampak pada imported inflation.
Terutama kalau kita berbicara harga minyak.
Negara-negara net importir minyak seperti Indonesia udah pasti akan terdampak.
Ketika harga minyak sekarang menyentuh di atas 100 dolar per barrel.
Lalu kemudian bahan harga.
Harga bahan pangan ya, termasuk juga bahan baku dan bahan penolong untuk industri ya.
Nah, itu dampak saluran yang pertama.
Dampak yang lain itu melalui jalur moneter juga.
Nah, ini akan direspon dan sudah dinyatakan juga oleh The Fed.
Direspon dengan meningkatkan tingkat suku bunga acuan.
Yang mana sekarang sudah meningkat di bulan Juni kemarin saja.
Sampai 125 basis point itu belum pernah terjadi ya dalam sejarah.
Nah, kemudian kalau kemudian tingkat suku bunga The Fed ini meningkat,
Ini tentu saja akan memberikan dorongan capital outflow ya.
Ke mana akan karena dolar menjadi lebih menarik.
Akan terjadi beli dolar ya, sehingga rupiah ini melemah.
Nah, ini kemudian dan juga bukan hanya rupiah.
Tapi juga mata uang negara negara lainnya.
Sehingga kita bisa melihat terjadi pelemahan mata uang termasuk juga rupiah.
Nah, sehingga ini mendorong kemudian dilakukannya pengetatan moneter di banyak negara.
Walaupun kalau kita melihat dari sisi pelemahan rupiah,
Dibandingkan dengan negara lain kita masih sangat relatif lebih tipis ya.
Kelemahannya dibandingkan dengan banyak negara yang lain.
Nah, ini kalau kemudian terjadi pengetatan moneter tentu saja ini.
Akan berdampak nanti kepada kredit ke sektor real.
Yang akhirnya juga berdampak kepada pertumbuhan ekonomi.
Oke, dunia ini kan Mas Faisal sedang mengalami pemulihan ya pasca pandemi.
Tapi di luar sana terjadi ketidakstabilan.
Apa sebenarnya yang sedang dan patut harus diwaspadai oleh
Tidak hanya satu negara, semua negara yang ada di dunia.
Ya, pertama kalau kita tadi yang menyambung saya yang tadi.
Jadi ada bauran kebijakan yang harus dilakukan untuk meredam dampak global ya.
Beruntungnya Indonesia, satu dari struktur ekonominya masih relatif lebih resilient.
Dibandingkan banyak negara, misalkan contohnya saja Sri Lanka.
Struktur ekonominya sangat bergantung.
Pada pariwisata, foreign reserve-nya.
Cadangan devisanya itu sangat tipis sekali karena kurangnya ekspor.
Nah, kita cukup sekarang justru foreign reserve-nya sangat bagus, sangat kuat ya.
Nah, lalu dari sisi kebijakan fiskal juga, kalau kita melihat ini karena banyak tekanan.
Dari global untuk inflasi, maka upaya untuk meredam inflasi melalui intervensi fiskal.
Menjadi sangat penting ya, seperti yang dilakukan pemerintah kemarin.
Menambah misalkan anggaran untuk subsidi dan juga untuk apa, untuk.
Bantuan sosial ya, ini terutama untuk meredam dampaknya terhadap.
Golongan menengah dan bawah. Ya.
Jadi ini untuk dipastikan misalkan harga energi yang disubsidi ini paling tidak tarifnya sama.
Tidak ikut meningkat. Karena itu kalau tidak dilakukan, inflasinya mesti bisa jadi tidak terkendali, dikhawatirkan begitu.
Nah, jadi itu yang harus diantisipasi, dilakukan juga ya, terus secara konsisten dilakukan oleh pemerintah.
Dan bagi masyarakat saya rasa sangat penting sekali untuk tidak panik ya.
Karena kondisi sekarang kita sebetulnya relatif lebih resilient, tapi kalau kemudian ada dorongan-dorongan.
Secara sentimen yang kurang baik ya, yang mendorong kemudian terjadinya kepanikan, ini yang justru malah berbahaya bagi perekonomian.
Oke, baik. Terima kasih Mas Faisal, diskusinya sangat menarik sekali.
Muhammad Faisal, Direktur Eksekutif KOR sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu. Selamat malam.